Baik, terima kasih para narasumber, Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian. Jadi dengan filosofi
Kotak Pandora yang tadi disampaikan dengan sangat baik oleh teman-teman ini. Jadi termasuk
Juga Mas Roy Suryo. Jadi acara kita ini bukan membuka kotak Pandora, karena kotak Pandora
Sudah dibuka. Siapa yang membuka? Itu adalah abuse of power dari Presiden Jokowi. Itu yang
Membuka kotak Pandora. Nah, dalam catatan saya tadi, setelah mendengar filosofi dari Mas Roy Suryo,
Ada 5 kotak yang sudah dibuka. Jadi bukan hanya satu, satu aja dampaknya seperti itu. Dalam
Mitologi Yunani, apalagi kalau sampai 5. Yang pertama adalah
Supremasi hukum menjadi supremasi kekuasaan. Ini kotak Pandora yang pertama. Akibatnya apa?
Pemilu yang seharusnya merupakan cermin peningkatan kualitas peradaban bangsa di dalam.
Demokrasi kini direduksi hanya menjadi legalitas bagi perpanjangan kekuasaan Presiden Jokowi.
Dan ini sangat berbahaya. Buktinya kemarin muncul berita Mas Bobby mau menjadi calon gubernur.
Sekretaris Bu Iriana mau menjadi wali kota Bogor. Nah, ini ada akibat dampak kotak Pandora yang pertama.
Yang menguntungkan dewa-dewanya, bukan rakyatnya. Kotak Pandora yang kedua adalah sikap kenegarawanan.
Hakim MK oleh Anwar Usman direduksi menjadi sikap kekeluargaan.
Jadi ketika menyangkut karakter, satu-satunya boleh dicek di dalam syarat pejabat tinggi negara.
Produksi, maka akibatnya.
Yang kedua, ini sangat-sangat berbahaya. Di mana lagi kita punya benteng konstitusi, benteng
Demokrasi ketika oleh Anwar Usman ini dibuka sehingga akhirnya sikap kenegarawanan menjadi
Sikap kekeluargaan. Ini nyata-nyata bertentangan dengan konstitusi. Lalu kotak Pandora yang ketiga.
Adalah ketika aparatur negara yang seharusnya netral, ini tidak netral. Begitu banyak intimidasi.
Itu terbuka dan tidak mungkin itu tanpa suatu perintah yang tertinggi. Kami meluruskan bahwa.
PDI Perjuangan ini loyal bagi bangsa dan negara. Kami cinta merah putih, kami cinta TNI dan Polri.
Tetapi TNI yang dipakai untuk membela kedaulatan negara kita, menjaga kekuatan perdamaian dunia.
Dan Polri yang menjaga supremasi hukum, bukan supremasi keluarga Pak Jokowi. Jadi itu.
Masukkan kotak Pandora yang ketiga. Kalau ini dibiarkan, maka akan terjadi krisis. Karena
Bekerjanya hukum rimba tersebut. Saat ini kalau kami melakukan pengecekan dari berita-berita.
Begitu banyak kepala daerah yang baik yang mikir-mikir ulang, bahkan ada yang tidak.
Untuk maju menjadi kepala daerah karena apa? Karena mereka tahu bahwa abuse of power Presiden.
Jokowi ini telah menciptakan harga politik yang mahal untuk mengerahkan kepala desa sebagai
Instrumen politik praktek yang kemarin 200 juta di daerah basis. Untuk menggerakkan logistik, untuk
Menggerakkan dengan preferensi memilih atas money politik sehingga demokratisasi.
Berdasarkan kajian begitu kuat sehingga personifikasi ini ditambah dengan kekuasaan berbagai kota.
Pandora yang dibuka tadi ini menjadi matinya demokrasi. Sehingga banyak karena pilihan.
Presiden itu serasa pilihan kepala desa, maka banyak calon-calon kepala daerah, wakil kepala
Daerah yang akan bertarung pada November 2024 sekarang mencari cara. Berapa dana?
Kalau kita mau jujur, anggota DPR RI kemarin dengan pertarungan money politik yang luar biasa tanpa supremasi hukum, itu rata-rata mengeluarkan dana 4 bukan pelembagaan partai.
Itu kotak Pandora yang ketiga. Dan ini juga akan mematikan suatu meritokrasi. Karena nggak ada lagi. Untuk menjadi pejabat negara harus mencari hubungan kekeluargaan dengan kekuasaan.
Tanpa itu maka tidak akan ada. Jadi ketika sumber daya negara dikerahkan, maka hasilnya ya seperti korupsi pertambangan.
Itu kan sudah dipraktekkan sebelumnya, kasus.
Sambo misalnya, itu kan juga tidak terlepas dari judi online, dari dugaan ya berbagai tugas-tugas aparat penegak hukum yang seharusnya melindungi hukum.
Tetapi hukum dijadikan alat untuk memobilisasi kapital dan itulah yang kemarin dipakai sumber daya negara.
Maka ketika kotak Pandora yang keempat, ini melalui Crazy Rich Helena Lim misalnya, itu bisa ke mana-mana itu.
Jadi bagaimana kerugian negara, dan banyak yang kemarin menjelang pemilu itu namanya RKAP pertambangan itu nggak di ACC.
Sebelum mereka bergerak, itu rata-rata digunakan sebagai suatu desain kecurangan.
Maka penggantian Pak Buwas dari Dirut Bulog itu tidak terlepas dari kepentingan-kepentingan.
Bayangkan testimoni dari Bu Risma, ada surat dari Kepala Badan Penanggulangan Pangan.
Yang dana jelas, 22 juta keluarga diintervensi dengan raskin 10 kilo gram beras per keluarga.
Artinya kalau satu keluarga kita ambil 4 saja orang yang terpengaruh, berarti itu paling tidak 80 juta orang.
Dan ini bisa mulus dilakukan setelah Pak Buwas diganti.
Jangan-jangan penggantian Pak Firli itu juga dalam rangka menggunakan
Instrumen hukum bagi kekuasaan itu.
Sehingga perpaduan kotak Pandora yang ketiga dan keempat tadi itu sangat berbahaya.
Yaitu mobilisasi aparatur negara dan sumber daya negara menjadi tidak terbatas.
Ini yang menimbulkan berbagai persoalan-persoalan tadi.
Kemudian yang kelima, KPU, Bawaslu, dan lembaga survei menjadi bagian dari strategi pemenangan pemilu.
Jadi Sirekap itu instrumen legalitas yang dipakai.
Itu muara dari 5 kota Pantura tadi.
Kotak Pandora yang kelima tadi ketika yang harusnya menjadi wasit jadi pemain.
Sehingga ketika ditanya bagaimana dengan data-data server yang berada di luar negeri.
Padahal itu ternyata terbukti.
Itu bagaimana secara politik, secara geopolitik?
Pemilu kita tidak terlepas dari pertarungan geopolitik. 65.
Itu harga kekuasaan untuk mengganti kepemimpinan Bung Karno.
Itu 3 juta menurut pengakuan Pak Sarwo Edi.
Jadi itu harga pergantian kekuasaan.
Berdasarkan temuan dari Mas Anas ini.
Yang akarnya adalah dari nepotisme.
Apalagi yang buka melalui nepotisme.
Dari Presiden Jokowi ini yang harus.
Apakah ke depan akan ada pemilu?
Apakah suatu nilai-nilai
Yang dibangun dari keberadaan bangsa ini.
Berupa suatu filosofi yang ideal.
Kita sebagai negara yang punya cita-cita.
Membangun kepemimpinan Indonesia bagi dunia.
Sebagai negara yang tradisi spiritualitasnya luar biasa.
Diinjak-injak demi kepentingan keluarga.
Sehingga Profesor Ikrar Nusa Bhakti mengingatkan seluruh anak bangsa.
Masa satu bencul suatu mimpi yang luar biasa.
Tentang apa yang disebut bangsa Indonesia.
Masa kita sebagai pemilik republik
Dikalahkan hanya satu keluarga.
Pertarungan terukur kita tidak hanya berhenti.
Kalau tadi Mas Roy Suryo mengatakan
Bahwa berdasarkan gugatan para pakar IT di Komisi Informasi Pusat.
Bahwa yang namanya C1 metadata.
Besok jam 11 kita datang ke KPU dengan surat resmi.
Untuk meminta C1 metadata.

Ketika hal yang menjadi ukuran peningkatan demokrasi dan
Meskipun tanggung jawab kami bagi rakyat, bangsa, dan negara, kami tidak ingin adanya krisis.
Kami tidak pernah memprovokasi adanya resultante antara krisis moneter, krisis ekonomi, sosial.
Tetapi indikasi ke arah sana itu sangat mengkhawatirkan.
Rupiah sudah melemah ke 16.000.
Harga-harga kebutuhan pokok rakyat.
Saat ini mencapai 196 miliar US dollar utang pemerintah.
Pemerintah mengeluarkan soal niaga yang lewat.
Dan itu akan mencipta dilakukan secara luar biasa.
Menurut saya pengakuan dari para menteri kemarin tidak sekedar normatif.
Apa yang disampaikan Bu Menteri Keuangan bahwa social expenditure kita mencapai 400
menurut saya pengakuan dari para menteri kemarin tidak sekedar normatif
apa yang disampaikan bu menteri keuangan bahwa social expenditure kita mencapai rp empat ratus sembilan puluh tujuh triliun
Terobosan hukum dan berani.

Dengan mengabulkan gugatan pemohon 01 dan 03.
Yang kedua, lembaga pengadilan termasuk atas dasar keputusan dari Komisi Informasi Pusat.
Untuk mengambil keputusan agar C1 metadata itu dapat dilakukan audit forensik dan dinyatakan terbuka bagi publik.
Ini kalau KPU benar-benar di bawah sumpahnya, ini bulan puasa.
Di bawah sumpahnya bahwa mereka tidak menjadi bagian dari abuse of power dari kekuasaan tadi.
Kalau mereka punya hati nurani yang benar.
Mereka langsung mengupload C1 metadata kita bagi kepentingan publik.
Maka di sini mari kita rekomendasikan dalam waktu 2 kali 24 jam.
Sebaik KPU kita desak.
Namanya Pak Hasibuan, siapa?
Ibu Mega siap dan saya akan dengan semangat.
Mosok Pak Jokowi nggak mau jadi hadir di MK?
Nah, itu bagus juga, sehingga ini akan terjadi suatu proses pendidikan politik.
Karena kalau tidak, sesuai dengan mitologinya.
Kotak Pandora ketika sudah dibuka akan menciptakan suatu sisi-sisi.
Gelap di dalam peradaban suatu bangsa.
Maka kita harus bersatu untuk melawan berbagai sisi-sisi gelap kekuasaan.